Itu kan ibu yang tadi.
Iya, Ibu, ada yang bisa saya bantu, Ibu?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
Sampai ibu itu beneran mamanya Al.
Berarti selama ini.
Al udah bohong dong sama semua orang.
Mending gue pergokin aja langsung.
Gue pengen tahu.
Al bakal mengelak kayak gimana kalau gue udah tahu rahasia dia.
Aku mau ketemu.
Ini aku di rumah sakit.
Yaudah, nanti kita ketemu di restoran yang biasa kita makan ya, sayang.

baik aku juga baik ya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
Biar Aldebaran kemakan omongnya sendiri.
Soal fakta dan data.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
Michelle mau balik Jakarta loh Sabtu ini.
She? Udah lama sekali aku gak ketemu Michelle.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
Ki, tolong kasih berkas ini ke Pak Al ya.
Siap, Mas Randy.
Nanti tak sampaikan ke Mas Al.
Baik, makasih ya.
Kita selfie dulu boleh ya?
Tapi saya buru-buru.
Cuma cekrek jebret udah selesai kok.
Nanti kalau Mas Randy bilangnya.
Kepegang sendiri tadi.
Mas Randy senyum ya.
Senyum yang manis gitu.
Dar dar dar dar dar dar dar dar.
Dah. Gak apa-apa ya. Udah ya.
Terima kasih ya, Mas ya.
Ya ampun, serasi banget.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
Saatnya di-upload di IG.
Aku udah sampai rumah ya, Mas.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
Saya hari ini belum ketemu Pak Al di kantor.
Yaudah kalau gitu saya permisi ya, Bu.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
Kalau bukan Randy, jadi siapa yang telepon dia tadi?
Aku besok gak jemput Michelle ya. Randy aja yang jemput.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
Took the whole day.
Sibuk ngapain sih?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
Ada cincin di tangan kamu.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
Biar aku bisa fokus kerja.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
Sekarang aku nggak bisa maafin kamu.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
Iya, apa pun alasannya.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
Aku mungkin sekarang nggak tahu.
Apa saat ini kamu berbohong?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
Saya.
kau akan melihat
Gak akan pernah tinggalin gue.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
Kamu baru pulang ya? Sini, sini. Kau pasti capek kan, Mas?
Aku udah siapin air panas buat kamu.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
Loh, kok aneh sih, Mas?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
Nanti kamu cemburu.
Jangan.
Buka handphone saya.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
Kamu keluar sama siapa?
muajar kan kalau istrinya mau tau
baik ya te irony
Tapi kenapa kamu minta izin sama aku kalau kamu mau meeting kerjaan?
Kalau keluarga saya telpon.
Emang keluarga kamu?
Kalau telpon masalah drama.
Udah kan? Apalagi?
Lu sih, Din. Kenapa sih gak percaya banget sama suami lo sendiri?
Elsa, kok bisa sih Nino minta pisah rumah sama kamu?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
Elsa, kamu denger ya, kamu stop bohongin Nino.
Papa nggak mau rumah tangga kamu sama Nino berantakan karena kebohongan kamu.
Dan juga satu lagi, jangan menyeret Al sama Andin ke dalam urusan rumah tangga kalian.
Oh iya, Aldebaran. Hampir aja gue lupa.
Oh iya, Pak, aku pengen tanya deh, mamanya Al itu masih di luar negeri atau enggak sih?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
Ya, aku pengen tahu aja sih, mah.
Setahu papa sih masih di luar negeri.
Papa nggak tahu kenapa sampai sekarang belum muncul-muncul juga.
Ki, Ki, ini kenapa bahan masakan pada habis semua? Aku bikin sarapan buat Mas Al apa?
Kiki belum belanja, soalnya kepala Kiki jenuh, jenuh, jenuh, jenuh gitu ya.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
Bahan bahannya pada habis semua.
Eh, apa kita ke supermarket aja yuk? Kamu mau nemenin aku nggak?
Ya terus siapa lagi? Mau ya? Nanti kalau misalkan rumah kemalingan gimana? Kamu mau emang?
Aduh, Mas Al. Aduh.
Mbok yo Mas Al anterin Mbak Andin aja gitu loh. Nanti kalau Mbak Andin di jalan kenapa-kenapa.
Bawa barang banyak banget keserempet mobil, terus habis itu yang nolongin, eh taunya cowok ganteng.
Gimana tuh, Mas? Aduh, pusing aku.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
Aku nggak bisa bayanginnya, Mas. Aduh, aduh.
Buruan, mau ditemenin gak?
Ini buat Encus.
Wow, lucu banget bunganya.
Kamu di sini ya jagain Rena, saya mau pergi dulu.
Iya, rapi banget. Ibu mau ke mana sih pagi-pagi gini?
Supermarket. Saya mau belanja, mau bikin sesuatu untuk teman saya yang sakit.
Oh, Ibu ngapa repot-repot sih, Bu? Kan bisa nyuruh saya yang belanja.
Udah gak usah kamu di sini jagain Rena. Rena, kamu sama suster ya. Baik-baik, nurut sama suster, oke?
Oma.
Ada Om Randy.
Ini pasti baru pertama kalinya ya Mas, kamu nemenin aku ke supermarket. Biasa kamu juga nyuruh Kiki kan?
Berisik ya. Udah belanja belanja aja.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
Di mata aku sih suami aku yang paling tampan di dunia sih, Mas. Apalagi hari ini.
Udah sana belanja, nggak usah senyum-senyum.

Saya lagi ada urusan.
Oh, masa sih?
Mau pesan seperti biasa ayam kampung pejantan?
Iya, betul, seperti biasa ya.
Mumpung masih ada stok.
Aku mau beli ayam dulu sebentar ya.
Ya ampun, Tante.
Kok bisa ada mama di sini?
Baik, Tante, Tante apa kabar?
Baik, good, good, good. Kamu sama siapa ke sini belanja juga?
Iya, aku belanja juga sama suami aku.
Mungkin dia lagi nyari keperluan yang dibutuhin.
Iya, tante juga lagi lihat-lihat nih di sini.
Kamu cari apa?
Aku lagi mau cari ayam sih, Tante.
Cari ayam.
Tante tuh punya, kalau kamu mau ya, biasanya tante tuh belinya tuh ayam kampung pejantan.
Itu bagus banget loh.

iya jadi tante tuh punya resep
iya jadi tante tuh punya resep

Iya, jadi tante tuh punya resep.
Sup tim ayam enak.

Ayam kampung pejantannya.
Oke, terima kasih ya.
Terima kasih, Mas.
Masih ada lagi nggak ayamnya?
Untuk stoknya tinggal itu aja.
Tinggal ini aja.
Gak ada stok lagi.
yaudah gak apa apa
Terima kasih ya.
Thank you, Mas.
Nah, biasanya nih tante bikin ini untuk masak sup tim ayam.
boleh boleh tante
Next time lah aku bikinnya.
Katanya ayamnya juga udah habis kan?
Atau nggak kamu bawa aja deh.
Gak usah, Tante.
Buat suami kamu.
Moga-moga suami kamu senang.
Ya ampun, Tante.
Baik banget sih.
Senang sekali tante ketemu kamu di sini.
Aku juga senang banget sama tante ketemu di sini.
Pasti anak tante tuh bahagia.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

Ya ampun, Mas Al.
Ada aja sih.
Aku buru-buru nih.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
Kamu ngapain sih buru-buru? Tiba-tiba langsung bayar.
Ya, Mas, tapi dia tuh baik banget loh.
Nih, lihat nih. Ayam kamu penjantan ini harusnya tuh buat dia, Mas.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
Kalau aja semua masalah ini nggak ada, harusnya gue seneng.
Karena istri gue bisa dekat sama nyokap gue.
Waduh, waduh, waduh. Ini apa maksudnya gue pengen tahu.
Ah, lu pakai masang foto di IG terus lu tulis.
Masya Allah, tabarakallah. Akhirnya Mas Randy nembak Kiki.
Waduh, pakai belaga kagak tahu.
Eh, Ki, lu jangan halu, jangan ngimpi.
Itu suka sama.
Gak mungkin Uya kalah sama Mas Randy.
Yang namanya kalau kata saya mah yang tampan udah pasti kalah sama yang bikin nyaman.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Mbak Andin sama Mas Al belanja bareng.
Bikin Kiki ngiri deh.
kau pengen jadinya
Ya udah deh kalau gitu.
Sini Kiki beresin ya.
Kamu udah gak sakit?
Oh, enggak, Mbak.
Apalagi habis ngeliat Mbak Andin sama Mas Al belanja bareng.
Kiki ke belakang dulu ya, Mbak.
yaudah saya mau mandi dulu ya

Tumben banget masalah handphone yang dipasswordin.
Kamu gak apa-apa kan sendirian di rumah?
Lagian juga aku mau pergi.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
Tolong kamu jangan melakukan hal yang aneh-aneh lagi ya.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
Pasti mama yang beresin semua masalah kamu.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
Ya udah kalau gitu.
ini kita balik ya
Aku seneng banget lihat kamu ke sini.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
Aku bawa sesuatu buat kamu.
Pasti kamu bosen kan?
Makanan rumah sakit terus.
Makasih banyak loh kamu mau repot-repot bawain aku makanan.
Gak repot sama sekali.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
Makasih banyak ya.
Al jadi jemput Michelle.
Jadi dong, harus jadi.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
Cukup dekat kan?
Ya, aku ingat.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
Bakalan seneng banget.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
Dan kalau misalnya cocok sama Michelle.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
Iya sih kamu.
Yaudah kalau gitu.
Kamu sekarang makan dulu.
Supaya kamu tambah seger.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
Ya, tunggu sini.